Kegiatan Kuliah Kerja Nyata atau KKN Putra Presiden Joko Widodo.
Kaesang Pangarep di Desa Gumeng, Kecamatan Gondang, Mojokerto dijaga ketat.
Tak hanya media, warga dari luar desa pun dilarang masuk ke lokasi kegiatan.
Sehingga tak dapat diketahui kegiatan maupun aktivitas apa saja yang dilakukan dalam KKN tersebut.
Beginilah kondisi Desa Gumeng, Kecamatan Gondang, Mojokerto.
Tak seperti biasanya, kini pintu masuk desa dipasang portal dengan penjagaan sekelompok pemuda Karang Taruna.
Yang siap menghentikan siapa saja yang hendak masuk desa.
Bahkan sejumlah warga desa lain yang hendak menuju Desa Gumeng terpaksa tidak bisa masuk lantaran tidak diizinkan.
Ketatnya penjagaan ini lantaran adanya kegiatan kuliah kerja nyata oleh 15 universitas dari 9 negara.
Yang salah satu mahasiswanya adalah putra Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep.
Tak hanya warga dari luar desa saja.
Warga desa setempat pun tidak mengetahui pasti apa saja kegiatan para mahasiswa tersebut.
Namun dari informasi yang diperoleh, salah satu kegiatan kuliah kerja nyata tersebut.
Yakni melakukan pembenahan pada sistem pengairan atau pipanisasi.
Dari 9 negara. Tapi negara mana ya saya nggak tahu. Termasuk putranya Pak Jokowi? Iya ada. Tahu nggak Pak kegiatannya di desa itu apa saja? Enggak. Tapi kalau putra Pak Jokowi itu saya ya, katanya ada tapi saya belum lihat.
Sejumlah awak media pun dilarang memasuki areal kegiatan KKN dari putra Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep.
Di belakang saya ini adalah sebuah desa di mana Kaesang Pangarep, putra Presiden Joko Widodo, sedang melakukan KKN atau kuliah kerja nyata.
Sayangnya kita tidak dapat masuk untuk melihat aktivitas dari Kaesang.
Apa yang dilakukan dan kegiatan apa.
Siapa saja yang berada di sana.
Desa Gumeng sendiri terletak di selatan kota Mojokerto.
Dengan jarak tempuh 1,5 jam dari pusat kota dengan kondisi medan jalan berliku dan melintasi hutan.